Capres Cawapres nomor urut 2 Prabowo Subianto dan Sandiaga Salahuddin Uno.
Senin pagi menggelar apel di kawasan Makam Gus Dur di Jombang, Jawa Timur.
Selain itu, keduanya juga berziarah ke sejumlah makam pendiri Nahdlatul Ulama.
Di lapangan kawasan Makam Gus Dur inilah apel Hari Santri Nasional digelar dengan dipimpin oleh Prabowo Subianto.
Yang juga didampingi cawapresnya Sandiaga Uno.
Tak hanya menggelar apel, pasangan Capres-Cawapres nomor urut 2 ini juga berziarah ke makam pendiri NU.
Di Komplek Pemakaman Pondok Pesantren Tebu Ireng, Jombang.
Saat berziarah, Prabowo Sandi didampingi oleh pengasuh pesantren KH Salahuddin Wahid atau Gusola.
Menurut Prabowo, kedatangan ke makam pendiri NU ini adalah untuk mengenang perjuangan kaum ulama.
Dalam merebut dan menjaga kemerdekaan Indonesia.
Prabowo menuturkan Hari Santri Nasional dapat dijadikan momentum.
Untuk mengenang resolusi jihad dalam perlawanan mengusir penjajah untuk kemerdekaan Indonesia.
Ini adalah hari santri nasional. Ya.
Di mana mengenang bahwa pernah lahir sebuah resolusi jihad untuk mendukung perang kemerdekaan.
Selain berziarah ke makam KH Hasyim Asyari, Prabowo Sandi juga mendatangi makam pendiri NU lainnya.
Yaitu KH Bisri Syansuri di Ponpes Bahrul Ulum, Tambak Beras, Jombang.
Usai melakukan ziarah, rencananya Prabowo Sandi akan melakukan konvoi resolusi jihad.
Hingga ke Tugu Pahlawan Surabaya.